Kalau mama nolak.
Aku ngerasa hidup aku lagi.
Aku tuh sia-sia.
Ya udah sih, lebih baik aku.
Jangan ngomong begitu.
Dokter menolak permohonan.
Itu kan cuma psikologi, Pak.
Aku udah siap kok, aku udah kuat.
Atau enggak nanti tes lagi deh, Pak.
Aku akan berusaha semampuku.
Supaya aku bisa berbakti.
Apa pun akan aku lakuin.
Aku mau selesaiin administrasi dulu di depan.
Untuk pembayaran dan sebagainya.
Makasih ya, sayang.
Kamu berkorban besar sekali untuk mama.
Cepat bangun ya, Din.
Kami semua membutuhkan kamu.
Ya Allah, Andin.
Lo buruan bangun apa, Din?
Jangan pakai lama.
Tolong bangunin Andin ya Allah ya.
Dia orang baik.
Nikmati kebahagiaan sama keluarganya ya Allah.
Mama pasti sembuh.
Yuk, kita pulang yuk.
Tapi aku masih mau di sini, Pak.
Tapi jam menjenguknya sudah habis.
Harus pulang ya.
Mama masih mau di sini.
Mau lihat mama.
Rena kan anak pinternya mama.
Sama suster nggak boleh ke sini lagi loh.
Gak boleh main ke sini lagi.
Gak punya mama lagi loh.
Itu ya.
Papa kasih tahu.
Ini kan rumah sakit.
Rumah sakit tempat orang sakit.
Nah, sekarang Rena badannya lagi apa?
Lagi sakit bukan?
Kok enggak? Kan Rena lagi panas.
Mau deket deket mama ya.
Bilang udah sehat ya.
Gak boleh gitu, Rena lagi sakit harus banyak istirahat.
Di rumah sakit itu tempat orang sakit banyak sekali virus.
Rena mau nanti gak sembuh sembuh?
Gak mau kan?
Nah, kalau Rena nanti nggak sembuh sembuh.
Nanti mama sedih.
Rena harus sembuh. Nanti kalau sehat kan bisa jengukin mama terus.
Sekarang Rena harus pulang dulu.
Kan papa udah janji kita akan nengokin mama 2 hari sekali.
Dia pasti pengen banget nemenin mamanya.
Sini, sini gendong papa mau.
Dadah, Mama.
Mama. Aku pulang dulu ya.
gak usah nangis ya
sini kenung papa
Nona Rena ke rumah sakit.
Abis berobat atau
Semoga Nonrena lekas sembuh ya.
Kangen juga lihat senyum Nonrena.
Pasti sembuh dong.
Pak Uya, Pak Boi.
Kan udah ketemu mama ya.
Makasih ya, Pak Uya.
Udah kita masuk.
Mir, lu nyariin siapa?
Pasti dia nyanyiin sesuatu yang nggak ada.
Jelas nyari yayangnya dong.
Belum balik deh.
Kalau dilihat dari gelagatnya.
Engkau begitu mencintai dia?
Sehingga wajahmu terlihat begitu resah?
Satu. Iya, mau ke mana?
Mau ke mana sih? Ayo.
Waalaikumsalam. Tuh disambut.
Sini. Sekarang.
Sayang, udah terobati tangannya sama mama.
Sebenarnya aku pengen temenin mama di sana.
Loh, kok gitu?
Tadi janjinya sama papa apa?
Rumah sakit kan gak baik buat anak kecil kan, Pa?
Ya, bukan tempat yang baik.
Karena banyak kuman, banyak virus.
Eh, mau kabur ke mana sini?
Dari tadi lari-lari joget-joget ini.
Iya, Pa, aku kan harus istirahat.
Biar nggak demam lagi.
Gak mau buat papa khawatir kan?
Makasih sayang ya.
Untung aja tadi kita bisa lolos.
Apa perlu kita ke klinik?
Untuk ngecek luka luka kamu.
Gak perlu, Pak, saya nggak apa-apa.
Lebih baik kita langsung hubungin Pak.
Ini hanya luka memar, luka biasa.
Kamu tetap harus cek ke dokter.
Siapa tahu ada ya luka dalam.
Iya Pak, terima kasih ya Pak.
Sekali lagi saya mau bilang terima kasih.
Beruntung Bapak datang dengan cepat.
Untuk menjemput saya.
Mereka akan menghabisi saya.
Iya, saya juga makasih.
Saya juga bisa lolos dari mereka.
Dan kamu sudah bantu saya.
Untuk penyelidikan ini.
Iya, Pak. Kita berdua memang harus saling membantu, Pak.
Ya, sebentar saya coba telepon Pak Al ya.
Sampai jumpa.